Berdarah bagaimana sih, Mak?
Emak udah lama gak mengalami hal itu.
Panggil bu dokter saja.
Berarti bahaya tuh, Kum.
Bapak teh jangan ngintip.
Kita tunggu di depan aja yuk.
Boleh cerita sama nenek?
Aduh, ngapain lagi si pedut?
Dang, kamu kenapa sih, Dang?
Ngikutin saya terus.
Kunaon si Febri?
Nggak tahu, Kang Dadang.
Kalau nggak tahu ngapain di sini, Doi?
Akum belum ngasih tahu.
Tapi ada.
Ya, yang paling penting yang harus kamu ingat.
Jangan ngomong macem-macem, itu yang penting.
Kamu mah kayak Pak Ustadz.
Tapi saya boleh masuk kan, Ceng?
Ini urusan Febri.
Kok ini urusan Febri?
Kemarin ini ada Jennifer tuh diliatin tuh.
Kenapa, Kum?
Ada pertanyaan lain tidak?
Itu udah saya tanyakan.
Kamu udah makan, Kum?
Kemarin wali kelasnya Denny bilang sama Akang.
Denny teh sering ngelamun sekarang di kelas.
Denny teh masih butuh perhatian kamu.
Seharusnya kamu teh temenin Denny belajar.
Masakin buat Denny.
Kamu gak tahu kan?
Kemarin si Denny teh sakit.
Karena belum makan seharian.
Kamu gak tahu kan?
kamu gak tau kan
kamu gak tau kan
Neng.
kamu gak tau kan
kamu gak tau kan
Maaf.
kamu gak tau kan
Anak.
kamu gak tau kan
Kemudahan.
Bukan.
Kesulitan.
Di lapangan.
kamu gak tau kan
Jalan.
Bukan di.
Sempitin.
Neng.
kamu gak tau kan
kamu gak tau kan
kamu gak tau kan
kamu gak tau kan
kamu gak tau kan
kamu gak tau kan
Bang.
kamu gak tau kan
kamu gak tau kan
kamu gak tau kan
kamu gak tau kan
kamu gak tau kan
kamu gak tau kan
anaknya diberi kemudahan
bukan disempiti neng
Neng teh dapat pelajaran dari kejadian ini.
Berdarah bagaimana sih, Mak?
Emak udah lama gak mengalami hal itu.
Panggil bu dokter saja.
Berarti bahaya tuh, Kum.
Udah, diem, diem, diem, diem aja udah.
Udah diem, kenapa sih?
dia kan udah dibilangin tadi
Diem, diem, diem.
Sabar ya cantik.
Bapak lagi manggil dokter.
Aku
iya tunggu depan
Kang Asep bisa aja.
Hebat Kang Asep.
Saya duluan ya.
Kita juga mau pulang juga.
Sekalian sama temen-temen ya.
Kang Idan ngagetin aja.
Kok baru kelihatan, Kang?
Mertua saya mau pulang, Tin.
Kok cepat pulangnya?
Saya teh kepepet keuangan.
Uang saya teh habis buat DP motor.
Saya boleh minjem ya, Tin ya?
Bukannya nggak mau ngasih.
Tapi buat modal aja pas pasan.
Entin teh gak usah khawatir.
Nanti bulan depan pas transferan istri saya datang.
Ih, Kang Idan.
Emangnya saya rentenir?
Kalau ada juga pasti saya pinjemin.
Nggak ada sama sekali ya, Tin.
Permisi, Kang.
Udah beres semuanya?
Saya bentar lagi beres ya.
Kamu duduk deh di sini.
saya mau cerita sesuatu